Anda masih bersama kami.
Berbagai lomba merayakan Hari Kemerdekaan.
Mulai terasa di beberapa daerah di Jawa Timur.
Di Situbondo, ratusan warga berebut mendapatkan hadiah di atas pohon pinang.
Yang ditancapkan di tengah sungai.
Sedangkan di Probolinggo, sejumlah ibu mengikuti lomba balap bakiak dan voli buta memakai helm. Beginilah keseruan peserta lomba Agustusan yang digelar di Wisata Edukasi Kampung Coklat Blitar Minggu siang. Jika biasanya lomba gigit koin ini menggunakan jeruk.
Dan dilumuri oli, di sini justru menggunakan buah kakao yang dilumuri dengan coklat asli. Hasilnya, tidak sedikit peserta yang justru menikmatinya. Sementara lomba makan kerupuk juga berbau coklat serta minum coklat dari dot bayi. Aneka lomba berbau
Sungai. Peserta pun harus piawai berenang dan harus ekstra keras.
Dalam menaklukkan pinang setinggi 20 meter yang disiapkan panitia.
Keseruan pun mulai terjadi saat sejumlah peserta secara berkelompok.
Mulai memanjat pinang berhadiah ini.
Gelak tawa penonton tak terelakkan saat para peserta mulai berjatuhan.
Dan tercebur ke sungai ketika mencapai setengah tinggi pinang.
Gelak tawa juga semakin menjadi saat celana sejumlah peserta melorot.
Temannya sendiri demi meraih hadiah di puncak final.
Dengan perjuangan tak kenal lelah.
Pinang yang ditancapkan berisi aneka hadiah pun.
Satu persatu ditaklukkan peserta.
Di Probolinggo, keseruan peringatan HUT RI ke-73.
Tersaji saat warga Jalan Mastrip Gang Srikaya dan Markisa.
Di Kelurahan Jrebeng Wetan, Kecamatan Kedupok, Kota Probolinggo.
Menggelar lomba unik berupa balap bakiak.
Dan voli buta mengenakan helm pada Minggu sore.
Dalam lomba bakiak ini, peserta kaum hawa dengan beregu.
Masing-masing tim tiga orang menggunakan helm.
Hasilnya, peserta kesulitan dan membuat laju kecepatan.
Bagia terganggu untuk menuju garis finish.
Kemeriahan juga terlihat pada lomba voli buta mengenakan helm.
Dalam voli buta ini, jaring net voli tertutup.
Akibatnya, para peserta tidak bisa melihat tim lawannya.
Peserta yang mengenakan helm pun menambah keseruan lomba ini.
Tim Liputan.